Barcode ya? Udah sering pakai juga sih.
Tangan saya lebih bersih kan, nggak usah kotor kena uang.
Kalau yang bentuknya kartu saat ini belum.
Kendaraan umum yang berbasis online.
Sampai 1 juta biasanya buat 1 sampai 1,5 bulan.
100.000. Sekitar.
Terkadang 50.000 atau terkadang 100.000.
Sudah lebih mudah aja.
Kita nggak perlu kembalian yang perlu recehan.
Kita tinggal nge-scan kalau ngebayar aja atau kayak gimana?
aku gua demonstrated harus n nangis gara gara ya